Dunia komik Indonesia berduka, Hasmi atau Harya Suraminata.
Sang komikus pengarah kisah Gundala Putra Petir.
Meninggal dunia pada pukul 12 Minggu siang di Yogyakarta.
Bagaimana perjalanan hidup Hasmi dan gundalanya?
CNN Indonesia memiliki ulasannya.
Hasmi Suraminata atau dikenal sebagai Hasmi.
Atau biasa dikenal dengan julukan Mas Nemo.
Lahir di Yogyakarta pada tanggal 25 Desember
Sepanjang hidupnya, ia mendedikasikan hidupnya untuk seni rupa dan seni pertunjukan.
Di Yogyakarta, ia bekerja sebagai seorang pelatih teater dan menulis naskah.
Gundala Putra Petir merupakan kisah rekaan dari Hasmi yang paling terkenal.
yang muncul pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Kisah Gundala Putra Petir terbit dalam bentuk serial komik hingga tahun 1980.
Dengan jumlah terbitan sebanyak 23 seri.
Tak hanya berakhir di komik.
Kisah Gundala juga akhirnya merambah ke ranah layar lebar.
Pada tahun 1981, kisah Gundala Putra Petir akhirnya menjadi sebuah film.
Dan berhasil melirik publik Indonesia yang sedang gandrung dengan kisah superhero.
Hasmi berhasil menjadikan Gundala Putra Petir sebagai salah seorang superhero.
Bersanding dengan Si Buta, Godam, dan Panji Tengkorak.
Dalam penciptaan tokoh Gundala.
Hasmi sempat dianggap meniru salah satu tokoh pahlawan superhero asal Amerika Serikat.
Hasbi berkata bahwa Gundala terinspirasi dari kisah Ki Ageng Maselo.
Salah satu legenda di Jawa.
Kini Hasmi telah meninggalkan kita.
Selamat jalan, Bung Hasmi.
Selamat jalan, ayah dari Gundala Putra Petir.
Gilang Sukmahavi, CNN Indonesia.